Diresmikan Presiden Joko Widodo hari Minggu lalu, Tol Mojokerto Jombang hari ini diuji coba.
Kendaraan dibebaskan melintas di tol sepanjang 39,6 km tersebut.
Kita lihat bersama seperti apa tol tersebut.
Ini adalah tol bagian dari tol Mojokerto Kertosono yang terdiri dari 4 seksi dengan panjang total 40,5 km.
Masih ada satu seksi lagi, yaitu seksi 4 sepanjang 0,9 km sebagai penghubung dengan tol Solo Kertosono yang masih dalam pengerjaan.
Uji coba tol Mojokerto Jombang ini dimulai pada hari ini sampai beberapa waktu ke depan atau sampai keluarnya pengumuman resmi tentang tarif tol tersebut.
Dan kini sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Jombang, Jawa Timur.
Halo Rangga, selamat sore. Anda sudah ada di lokasi?
Bisa Anda ceritakan, sudah siap belum sih sebenarnya tol ini untuk beroperasi dan dinikmati?
Menjadi salah satu fasilitas publik untuk masyarakat di Jombang utamanya.
Ya, selamat sore.
Hera, hari ini adalah masa uji coba bagi tol Mojokerto Jombang.
Ini adalah bagian dari tol Mojokerto Kertosono seluas atau panjangnya total mencapai 40,5 km.
Dan hari ini dibuka untuk umum secara gratis karena masuk dalam masa uji coba.
Tadi saya sempat mencoba begitu dari arah Mojokerto hingga sampai ke titik akhir ke Kertosono, dan secara umum.
Mungkin juga karena ini bangunan tolnya juga masih relatif baru sehingga semua prasarananya lengkap, enak.
Begitu untuk dilalui, jalan-jalannya masih mulus, saya tidak menemukan adanya beberapa misalnya hambatan yang cukup berarti.
Misalnya seperti jalan yang masih berlubang ataupun hal-hal lain yang bisa mengganggu perjalanan.
Semua relatif lebih nyaman.
Tetapi masih ada misalnya seperti rest area, ada 4 rest area yang disediakan di sini.
Tetapi masih belum lengkap, hanya menyediakan toilet dan juga tempat ibadah saja.
Sementara untuk tempat makan ataupun mungkin SPBU mungkin masih belum dibangun.
Tetapi menurut pengelola hal itu masih akan diputuskan beberapa waktu ke depan hingga akhirnya akan dibangun.
Dan memang tol Mojokerto Jombang yang merupakan bagian dari tol Mojokerto Kertosono sendiri adalah bagian yang cukup
strategis, begitu nanti diharapkan bisa memotong waktu tempuh perjalanan.
Misalnya selama ini lewat arteri memakan waktu 3 sampai 4 jam mungkin akan bisa dipotong hingga separuhnya.
Tetapi seberapa besar begitu dampak dari keberadaan tol ini terhadap pengguna jalan, kemudian bisa memangkas waktu tempuh berapa lama, kita sudah bersama dengan Andrea Sukmawan.
Pak Andreas ini adalah Kepala Divisi Lalu Lintas ya.
Departemen Lalu Lintas dari PT MHI.
PT MHI adalah pengelola dari jalan tol ini.
Pak, kira-kira dalam waktu tempuh gitu bisa memangkas berapa lama jika kita menggunakan tol ini daripada menggunakan jalan arteri, Pak?
Jadi pengurangan waktu tempuh cukup signifikan.
Karena dari yang biasanya 45 menit mungkin 45 sampai 1 jam.
Kita nanti mungkin sekitar 25 sampai 30 menit.
Untuk ruas Jombang sampai ke Mojokerto.
Itu cukup signifikan untuk waktu tempuh.
Kemudian sampai ke arah Kertosono sendiri, katakanlah bisa mencapai berapa pemotongan waktu bisa lebih efisien?
Kalau sampai ke Kertosono, kalau berdasarkan pengalaman kami untuk menggunakan rute jalan nasional, terpangkas antara 50 sampai
75%.
Antara sekitar
50% waktu itu terpangkas untuk waktu tempuh yang akan dipakai oleh pengguna jalan.
Kita berarti bisa berharap bahwa mungkin ada biaya logistik yang mungkin harus ditempuh beberapa kendaraan.
Mungkin begitu yang selama ini bisa mencapai 4 jam, mungkin bisa terpotong menjadi separuhnya.
Begitu Pak ya, dengan melewati jalan ini.
Betul, yang lebih terasa itu sebenarnya dari waktu.
Karena kalau secara kilometer memang lebih pendek.
Tapi mungkin tidak terlalu besar dari kilometer.
Dengan waktu tentunya akan memberikan manfaat yang besar buat pengguna jalan.
Karena bagaimanapun juga para pebisnis maupun orang-orang yang mempunyai kepentingan dengan waktu bisa terpenuhi dengan adanya tol ini.
Kemudian bicara dengan masa uji coba ini adalah dibebaskan dari tarif begitu ya. Nah,
Seksi 2 adalah satu-satunya seksi yang masih belum menetapkan tarif dibanding dengan seksi lain.
Kira-kira nanti selain menunggu.
Begitu keputusan menteri tentang tarif, berapa nanti kira-kira range harga ataupun tarif yang harus dibebankan kepada masyarakat pengguna?
Kami sampai hari ini belum ada tentang range harga.
Karena kebetulan memang kalau harga itu adalah betul-betul berdasarkan kepada SK Menteri.
Jadi sampai hari ini kami belum dapat untuk harganya.
Biasanya kapan gitu Pak kira-kira pengumuman tarif resmi itu akan?
Mudah-mudahan bisa keluar dalam waktu 1 atau 2 minggu ini.
Sehingga pada saat kami selesai uji coba itu sudah bisa memperlakukan tarif yang baru.
Pak, saya ketahui ada beberapa jenis tarif, misalnya secara tertutup atau terbuka.
Nanti kira-kira yang mana yang akan diputuskan oleh tol ini?
Jadi kalau tertutup maupun terbuka itu adalah sistem pengelolaannya.
Tidak ada hubungannya dengan tarif. Jadi.
Kalau tarif itu hubungannya dengan jarak.
Karena nanti harga tarif itu adalah per kilometer.
Sedangkan untuk terbuka maupun tertutup adalah sistem operasional tolnya.
Di kita nanti rencananya pengoperasian tol kita dengan sistem tertutup.
Jadi apa namanya, sebelum cashless di bulan kami kalau nggak salah dapat target itu bulan November.
Sebelum cashless itu berarti cashless tidak ada uang tunai di dalam pembayarannya.
Sebelum sampai ke tahap tersebut, kami menggunakan smart card.
Jadi mengambil kartu di pintu masuk, kemudian membayar di pintu keluar menggunakan kartu smart card tersebut.
Kemudian di kami sudah ada pembayaran menggunakan Mandiri untuk e-money itu sudah bisa dipergunakan.
Terakhir Pak, ini ada 4 seksi di tol ini.
Kira-kira selama ini dari yang sudah digunakan seksi 1 dan seksi 3 itu lebih banyak digunakan pada masa apa? Weekend ataukah kemudian pada musim mudik atau bagaimana?
Betul. Kebetulan kemarin seksi 1 dan seksi 3 itu terputus dengan seksi 2.
Sehingga secara tren hampir sama.
Jadi di akhir pekan itu adalah menuju ke puncak.
Terima kasih Pak Andreas atas waktunya, terima kasih banyak.
Ya. Hera, ada juga seksi 4.
Yang panjangnya juga tidak terlalu panjang.
Hanya kurang dari 1 km. Ini adalah jalur penghubung antara tol Mojokerto Kertosono ini dengan tol dari Surabaya Mojokerto.
Nantinya jika sudah juga sudah terkoneksi begitu.
Maka kita bisa berharap bahwa jalan tol.
Surabaya Mojokerto dengan Mojokerto Kertosono ini akan saling terhubung dan tentunya ini akan bisa menggairahkan.
Katakanlah bisa membuat biaya logistik yang biasanya lebih banyak termakan akibat perjalanan yang cukup panjang di jalur arteri.
Kemudian ditambah lagi dengan kemacetan.
Mungkin kita bisa berharap bahwa perjalanan waktu tempuh, terutama untuk perjalanan untuk ongkos logistik bisa semakin ditekan.
Yang pada ujungnya mungkin bisa membuat.
Barang yang dikirimkan atau dikonsumsi oleh masyarakat bisa menjadi lebih murah lagi, Hera.
Ya, Rangga, efisiensi tampaknya yang ditargetkan oleh pemerintah dengan membangun jalan tol Mojokerto Kertosono ini.
Terima kasih Rangga Umara, produser CNN Indonesia telah melaporkan langsung.